Airnya tinggal sedikit.
Ntar jangan pada kebelet pipis ya.
Siapa saja yang diundang, Pak?
Ya, orang dekat sini aja, Bu.
Kalau sudah dicatat semua, Bapak segera berangkat.
Kasih tahu tempat sama jam acara peresmian restoran kita.
Itu memang rencana Bapak, Bu.
Tapi sebelum Bapak melaksanakan rencana itu.
Bapak mau makan dulu, lapar.
iya bapak mau makan dulu
Bapak, ini kan belum jam 12 siang.
Makan itu sebelum lapar.
Berhenti sebelum kenyang.
Bapak sekarang udah lapar duluan.
omadil odi lo yang no
Nongol.
Ada apa, Ji?
Kenapa lo mesem?
Pak, Iyo pamit dulu ya mau ke rumah emak.
Ji, mau curhat apa atuh?
Ah.
Eh, Bang Harun, Mbak Isah, ada apa?
Kami berdua mau pamit, Bu Nurmala. Mau pindah rumah.
Salah perbuatan, salah motong daging, salah masukin bumbu.
Sama nggak sengaja suka makan rendang.
Udah saya mah apa atuh?
Uluh, uluh, katanya mau curhat. Dari tadi diem aja terus, Ji.
Ah, lu kagak ngerti sih.
Ya kasih tahu atuh saya biar saya ngerti.
Saya tahu pasti kangen.
sama nengok nengok ya
Lu ngetawain gua? Oke.
Sabar atuh Ji, sabar.
Pak Be, mumpung ketemu Be, saya sama istri saya mau pamitan, mau pindah rumah.
Bang, bisa benerin pompa air rumah saya kagak?
Ini udah ada janji sama yang lain.
Udah janji, Bang. Ini juga udah ditungguin, Bang. Duluan ya.
Halo Yang, abang udah dapet tukang servis pompa airnya.
Tapi dia bisanya ntar sore.
Tumbenan lu laki bini kemari.
Kita berdua mau ngabarin.
Kalau kita berdua mau pindah rumah.
Sekalian mau pesen kue.
Sekalian mau pamitan, Mak.
Ulu-ulu lagi ngojek atuh beh.
Lagi di rumah emak.
Syukur dah kalau kosong.
Ngapain lu kemari?
Gue mau ketemu si Odi.
Ulu ulu malah jadi ribut.
Udah masuk, Ji.
Ojak dari tadi kok belum kelihatan ya, Pur?
udah banyak duit kali
udah masak aja
Ojek.
Mbak. Sama saya.
untung dah gas can ya
Curang lu, Tis.

Gini masih servis aja.
Jak, Jak, beli yang

Bye.
Habis megang apaan sih lu?
Mendingan kita jalan-jalan yuk.
Kita naik bis tingkat aja.
Mana ada bis tingkat.
So tau lu.
Udah atuh Ji.
Ah, lu kata siapa?
Gak anak masih bawa kencur.
Terus gua kudu percaya.
Sama orang tua yang udah buat anak kayak lo.
Airnya tinggal sedikit.
Ntar jangan pada kebelet pipis ya.
Saya pulang aja ke rumah.

Tukang kompa yang lu susulin gak nemu.
Ya lu cari tukang kompa yang lain.
Lu.

Abang udah dapet.
Cuman tukangnya lagi ngerjain di tempat yang lain.
Iya.
Eh, mau ke mana lu?
mau kemana lu
Cari tukang kompor yang lain.
Lu nurut apa omongan gue.

tukang kompa yang lu susulin gak nemu
Uluh, uluh. Giliran disuruh diem, pada diem. Ngomong atuh beh, Ji.
Udah, lu aja yang ngomong.
Kelihatannya lu udah nafsu.
Daripada ngomong jadi ribut, mending diam dua-duanya.
Aduh, jangan di sini.
Sekalian mau nyiapin makan siang.
Yaudah buruan sana.
Lu mau pulang juga?
Saya cuma mau ngasih tahu kalau dua gang dari rumah saya ada orang yang bisa benerin pompa air.
Kenapa nggak kasih tahu dari tadi?
Orang ngasih tahu.